Sama bapak harus punya alasan kenapa mereka nggak setuju hubungan kita.
Itu bukan suatu alasan.
Kalau emak sama bapak nggak setuju, nggak ngerestuin kita.
Biaya nikahnya teh dari mana, A?
Sakit hati saya tidak akan hilang sampai kapan pun, Kemet.
Sakit hati saya masih membekas.
Setiap hari saya selalu mencuri-curi waktu.
Untuk bertemu kamu.
Di danau ini.
Kita duduk di kursi ini.
Tapi kamu mengkhianati saya.
Ternyata emak sama bapak juga pacaran di sini.
Saya tidak pernah berkhianat.
Kamu selingkuh, Kemi.
Dengan perempuan yang dari Cimacan itu.
Tepat 2 hari sebelum kita menikah.
Itu fitnah.
Saya tidak pernah berselingkuh, Ewer.
Kamu ketangkap warga sedang berduaan, Kemi.
Apanya yang fitnah?
Saya teh mau pamit karena mau nikah sama kamu.
Untuk apa kamu pamit-pamit dengan bekas pacar kamu itu?
Datang ke rumah teman saya.
Ternyata di situ ada Supia.
Kita hanya ngobrol sebentar.
Nggak usah sebut-sebut nama itu.
Kamu bisa mengarang seribu alasan.
Saya datang ke sini bukan mau ngobrolin masa lalu kita, Kemi.
Tapi saya mau melarang cucu saya menikah dengan anak kamu.
Saya teh. Cukup.
Saya nggak mau anak kamu mendekati cucu saya lagi.
apa kecewakan i distingu
kenapa selalu berdiri di situ
Kayaknya teh kita nggak bisa bersama.
Dede cantik jangan ngomong kayak gitu.
Dede cantik gak perlu ragu.
Percaya sama Asobri.
Bapak-bapak.
Tumben Pak Ustadz belum datang.
Bakso dulu ah.
Kalau kita teh bakal berhasil.
Emak sama Pak Ustadz Kemetnya udah sama-sama gak suka, A.
Kalau kita bersama.
Sama bapak harus punya alasan kenapa mereka nggak setuju hubungan kita.
Kalau emang masa lalu.
Itu bukan suatu alasan.
Kalau emak sama bapak nggak setuju, nggak ngerestuin kita.
Biaya nikahnya teh dari mana, A?
Asobri akan cari jalan.
Kita akan berjuang melewati rintangan.
Kita pasti bisa menghadapinya.
Dede teh harus pulang.
Kalau gitu, Asobri antar ya.
Nanti teh emak tahu kalau kita ketemuan.
Kita ini akan menikah.
Dan emak pun juga udah tahu.
Jadi nggak ada sembunyi-sembunyi lagi.
Nanti Asobri akan setiap hari ke Cidahu.
Kalau mereka tetap nggak setuju.
Kita akan sampaikan.
Kalau kita akan kawin lari.
Dede teh gak mau ah kawin lari.
Asobri juga nggak mau.
Tapi itu pilihan yang harus kita sampaikan.
Ini bukan ancaman, Dede cantik.
Ini pernyataan sikap.

kepada bangsa ini
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mimin. Kang Bagja. Makasih ya kiriman pisangnya ke rumah Mimin.
Pisangnya buat Mimin saja. Kang Bagja teh masih banyak pisangnya di rumah.
Tapi ini kan Mimin buatin spesial buat Kang Bagja. Rasanya enak loh.
Gurih, manis kayak Mimin.